Bekerja dengan menggunakan beberapa perangkat seperti radio GSM, balis, pendeteksi keberadaan kereta pada lintas, serta sistem komputer khusus yang dikontrol secara terpusat. Selain itu, kereta cepat juga telah dibekali struktur laik tabrak atau crashworthiness yang mempunyai fungsi menyerap energi ketika terjadi tumbukan.
Struktur tersebut sudah diuji dan diklaim memenuhi standar internasional.
Artinya seperti ini, karena ini adalah teknologi terbaru yang baru masuk ke Indonesia.
Kereta cepat dengan dia bicara kalau levelnya Cina CTCS 3 atau dengan sama dengan ETCS level 3.
Di mana dia memiliki kecepatan tinggi.
Dioperasikan dengan adanya.
Ketika kereta sudah selesai bertugas dan memasuki depo,
Kereta akan di-scan menggunakan alat train scanner.
Alat ini bisa memeriksa kondisi roda hingga kerusakan kecil.
Yang berpotensi mengganggu operasional kereta menggunakan laser.
Setelah dilakukan pemeriksaan secara otomatis,
Kereta akan diperiksa ulang oleh petugas berdasarkan data yang didapat.
Dari alat train scanner dan sistem monitoring kereta yang terpasang.
Kemudian petugas akan melakukan pembersihan kereta menggunakan alat pencuci kereta otomatis.
Ada kereta khusus untuk memeriksa kondisi jalur kereta api.
Sistem listrik aliran atas, hingga sistem komunikasi.
Namanya Comprehensive Inspection Train atau CIT, dengan warna kuning sebagai pembeda.
Pendeteksiannya dilakukan secara real time dengan menggabungkan GPS serta kamera dan laser yang terpasang di bagian pantograf
Dan bogi kereta.
Paling modern yang dikeluarkan di Tiongkok sana.
Jadi memang dari sisi safety, kalau kita bicara safety mengenai sarana KA-nya,
Ini sudah sangat banyak pengamanannya.
Baik seperti misalnya emergency brake yang sekarang itu sudah ada.
Itu bisa dioperasikan secara manual ataupun juga otomatis.
Manual itu bisa melalui driver ataupun juga penumpang.
Kemudian juga kalau yang automatic kita ada automatic train protection.
Sehingga KA itu akan berhenti jika memang ada indikasi indikator yang menunjukkan terdapat benda asing di jarak tertentu.
Total ada 11 rangkaian kereta yang bakal dioperasikan.
Kapasitas angkut maksimalnya mencapai 601 penumpang.
Ada tiga kelas kereta, yaitu VIP, First Class, dan Ekonomi Premium.
Kereta juga sudah dilengkapi berbagai fasilitas.
Hingga minibar. Nah, kereta cepat punya persinyalan dengan sistem otomasi level 2. Selain itu, ada 2.600 lebih titik sensor yang dipasang di keretanya. Untuk keselamatan saat gempa bumi, kereta cepat